Dirlantas Polda Metro Jaya yang akan memulai pada bulan Oktober ini uji coba sistem penilangan elektronik atau Electronic Traffic Law Enforcement di ruas Jalan MH Thamrin dan juga Jenderal Sudirman, Jakarta Pusat.
Sebanyak 4 perangkat CCTV yang rencananya didatangkan dari Cina ataupun Tiongkok akan dipasang untuk menangkap para pelanggar aturan lalu lintas.
Ya, berhati-hatilah bagi para pengendara yang masih kerap melanggar aturan lalu lintas di kawasan Sudirman Thamrin.
Dan meskipun tidak ada polisi, para pengendara yang melanggar aturan lalu lintas mulai bulan depan akan direkam pelanggarannya melalui CCTV yang dipasang di sejumlah persimpangan.
Lalu kemudian surat tilangnya akan dikirimkan ke alamat pemilik kendaraan sesuai dengan STNK.
Ya, dan meskipun Anda berdalil bukan Anda yang mengemudikan kendaraan pada saat itu, Anda sebagai pemilik kendaraan tetap diwajibkan untuk membayar denda.
Adapun dengan cara seperti ini, maka pihak kepolisian tidak lagi perlu harus menahan SIM dan STNK.
dan anda pun juga tidak harus menahan sim dan stnk anda
Harus melalui proses persidangan karena dendanya nanti bisa dibayar ke bank yang nantinya akan dikonfirmasi ke pihak kepolisian dan database mereka.
Selain itu, jika Anda tidak membayar denda dalam kurun waktu sekitar 14 sampai 14 hari dan 2 minggu,
Maka pihak kepolisian akan memblokir STNK Anda sehingga Anda tidak bisa membayar pajak untuk kendaraannya.
Ya, sementara itu, untuk memberitahu surat tilang, pihak kepolisian akan memberitahu Anda melalui ponsel maupun juga melalui email.
Dari informasi yang Anda berikan kepada pihak kepolisian ketika melakukan registrasi kendaraan.
Dan berikut sejumlah pendapat masyarakat tentang rencana yang akan dilakukan pada bulan Oktober nanti. Setuju sih, karena kan biasanya kalau di lampu merah Jakarta pasti banyak yang terobos. Kalau misalkan kayak gitu kan jadi ngebahayain buat pengendara yang lain. Jadi ya it's okay aja sih kalau misalnya langsung dikirimin ke rumah, jadi teguran langsung. Menurut saya sih cukup bagus ya, karena seperti yang kita lihat di luar negeri pun juga sudah melakukan.
Penerapan seperti itu kan. Dan saya sangat support sih, mendukung sih untuk penerapan e-tilang ya.
Menurut saya sih itu bagus karena kita melihat kondisi Jakarta sekarang kan lebih padat, sangat padat bahkan.
Jadi untuk mengurangi pelanggaran lalu lintas itu salah satu kebijakan yang bagus dari pemerintah. Saya setuju sih.
Untuk sementara ini, Dirlantas Polda Metro Jaya baru merencanakan untuk memasang 4 buah CCTV.
Yang saat ini lokasinya masih ditinjau kembali untuk ditahu mana yang paling strategis.
Karena memang mereka berharap.
Bahwa dengan penerapan penilangan elektronik ini dapat meningkatkan kesadaran dan kedisiplinan para pengendara.
Dan sekaligus menekan jumlah pelanggaran lalu lintas di ibu kota.
Arya Ditatama, Jakarta.